Pemerintah ikut berbela sungkawa dan prihatin atas kasus penganiayaan berujung kematian.
Yang terjadi di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta.
Namun sejauh ini semua penanganan dikembalikan ke internal STIP.
Kasus hukum penganiayaan berujung kematian Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran STIP terus bergulir.
Putu Satria Anantarustika meninggal dunia setelah diduga dianiaya di toilet kampus.
Polisi telah menetapkan Tegar Raffi Sanjaya sebagai tersangka.
Dia merupakan senior korban di sekolah kedinasan milik Departemen Perhubungan itu.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan, Muhadjir Effendy,
Merespons kasus tewasnya mahasiswa STIP yang dianiaya seniornya di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta Utara.
Muhadjir mengatakan pemerintah belum bisa menilai dan mengintervensi Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran.
Terkait kasus tewasnya mahasiswa STIP itu.
Namun, Muhadjir menambahkan, pimpinan institusi bidang kemahasiswaan yang akan bertanggung jawab.
Jika kasus tersebut berkaitan dengan mahasiswa.
Saya belum dapatkan informasi yang lengkap, belum berani memberikan penilaian.
Tapi kira-kira kan ini kan udah berulang kali terjadi apa ya untuk masalah kekerasan ini ya?
Apakah dari pemerintah sendiri bakal melakukan intervensi juga, Pak?
Akan kita lihat kasusnya ya, selama ini kan itu menjadi tanggung jawab dari institusi.
Termasuk kalau itu menyangkut mahasiswa ya pimpinan yang bertanggung jawab di bidang kegiatan kemahasiswaan.